Tawuran dua kelompok pemuda di Jalan RE Martadinata, Tanjung Priok, Jakarta Utara ini terjadi Rabu pekan lalu.
Kedua kelompok yang melengkapi diri dengan senjata tajam tersebut saling serang.
Satu orang tewas setelah dikeroyok para pelaku dengan senjata tajam.
Korban meninggal di rumah sakit akibat luka tusuk di sejumlah bagian tubuh.
Hampir seminggu kemudian petugas akhirnya menangkap dua dari enam tersangka pelaku pengeroyokan.
Keduanya adalah GD dan JFT yang masing-masing berusia 20 dan 19 tahun.
Para tersangka mengaku terlebih dahulu saling tantang di media sosial termasuk menyepakati waktu dan lokasi tawuran.
Petugas menyebut dua kelompok yang terlibat tawuran itu menamai diri kelompok Texas dan Solobon.
Mereka berjanji melalui pesan WA untuk melaksanakan tawuran.
Dan akan bertemu di Jalan RE Martadinata.
Di mana kedua kelompok sudah membekali diri.
Dengan berbagai macam senjata tajam.
Ya, ini sudah janjian mau tawuran dan masing-masing membawa senjata tajam.
Hasil tes urin tersangka yang ditangkap menunjukkan positif mengandung narkoba.
Selain itu, empat tersangka pelaku lain dengan identitas yang sudah diketahui masih buron.